Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini akan menerapkan terobosan baru untuk mengurangi sampah plastik di Surabaya dengan mengoperasikan Surabaya Bus.
Iya, bus masa depan ini bisa dinaiki warga cukup dengan membayar menggunakan sampah plastik.
Seperti apa inovasinya? Berikut liputannya.
Terobosan ini dilakukan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini untuk mengurangi sampah plastik di Surabaya.
Risma akan menerapkan pembayaran angkutan Surabaya Bus hanya dengan sampah plastik jika warga tidak memiliki uang untuk bisa menggunakan transportasi modern ini.
Surabaya Bus merupakan transportasi modern yang akan dioperasikan bulan ini di Surabaya.
Sebanyak 8 unit Surabaya Bus sudah tiba pada 29 Desember 2017 lalu dan saat ini masih dilakukan penggodokan detail trayek maupun tarif angkutan modern ini.

Sementara ya yang ada sekarang kita lagi dapat untuk yang slot utara selatan, jalur tengah ke tengah kota.
Saat ini ada 8 armada yang sudah dimiliki dan akan dioperasikan bulan ini.
Keunggulan Surabaya Bus adalah memiliki fasilitas keamanan berupa kamera CCTV.
Bangku untuk penyandang disabilitas, TV, AC, serta bangku antar penumpang wanita dan pria yang dipisahkan.
Wahyu Pratama, Surabaya.